Bareskrim Polri menemukan beberapa unsur tindak pidana perdagangan orang.
Di balik kasus penyekapan 20 warga negara Indonesia di Myanmar.
Dugaan ini muncul dari hasil penyelidikan Bareskrim.
Yang mendapati bahwa 20 WNI berangkat ke Myanmar.
Tanpa jalur resmi sebagai tenaga kerja Indonesia atau TKI. Warahmatullahi wabarakatuh. Kami para WNI yang terjebak di Myanmar.
Pihak agen perekrut yang memberangkatkan pun kini tengah didalami.
Apakah merupakan agen resmi PJTKI atau ilegal?
Unsur lain, yakni para WNI berangkat dengan iming-iming gaji 12 juta rupiah per bulan.
Dengan durasi kerja 12 jam perharinya.
Bila tidak memenuhi target, mereka akan diberikan sanksi hukuman fisik.
Kita memiliki target setiap harinya. Awalnya ditawarkan oleh seseorang, ini tentu saja akan kita dalami.
Dia akan bekerja di bidang komputer dan lain sebagainya.
Dengan gaji 12 juta per bulan.
Rata-rata rentang usia itu rentang muda.
Antara 20 sampai 30 tahun.
Mereka dipekerjakan secara menurut yang bersangkutan yang kemarin sempat.
Men-share videonya itu mereka dipekerjakan 12 jam.
Kalau tidak memenuhi target mereka ada hukuman-hukuman secara fisik.

Ada yang sudah menjadi korban penganiayaan dan lain sebagainya.